Ketika saya bertemu Pak Prabowo.
Presiden terpilih yang kita sampaikan adalah.
Bukan hanya kader PKB.
Ketika saya bertemu Pak Prabowo.
Presiden terpilih yang kita sampaikan adalah.
Memang ada sesuatu yang memang harus dirubah.
Atau keberlanjutan kepemimpinan, bukan.
Kemampuan daya tahan pemerintah.
Perubahan-perubahan strategi pembangunan.
Kalau nggak ada perubahan skenario cara kerja.
Beras misalnya kalau nggak ada perubahan strategi.
Gus, selama Pilpres kemarin kan cukup tajam mengkritisi soal Pilkades, apakah itu juga yang akan disampaikan ke Pak Prabowo kemarin?
Menyangkut salah satu visi perubahan itu apa?
itu harus menjadi visi utama
Pay TV dan media streaming lainnya.